Inilah pemandangan pohon ceri, pepaya, umbi-umbian seperti singkong,
Dan sekitar 50 jenis tanaman yang menghiasi sebuah tempat di kolong tol.
Ide menanami lahan di kolong tol Becakayu Kalimalang, Jakarta Timur.
Berasal dari ayah seorang warga bernama Endra Samosir.
Ia merasa tidak nyaman karena debu tanah di kolong tol.
Seringkali mengotori rumahnya yang terletak di seberang kolong tol Becakayu.
Endra dan teman ayahnya, Pungki, lantas berpatungan.
Untuk membeli bibit tanaman dan bercocok tanam di sana.
Hal ini sudah mereka lakukan kurang lebih 3 tahun.
pertanyaan terakhir apakah tanaman yang di tanam di kolong tol beca kayu kalimalang
Sini ya. Nah, kira-kira tanaman apa aja sih yang bisa ditanam?
Ini tanamannya singkong, ceri, sama pepaya, sama bunga matahari, sama bunga jenet.
Ada nggak sih rencana untuk dijual atau dibudidayakan dengan cara yang lain-lain gitu?
Kalau pengen rencananya sih pengen mau dibikin bagus ini, tapi kita nggak ada dana.
Pengamat Tata Kota Universitas Trisakti Yayat Supriyatna mengatakan.
Memang tidak semua tanaman bisa ditanam di sana.
Dalam arti apakah nanam cabai, nanam tomat, atau nanam kebutuhan sayur mayur.
Yang sifatnya temporer, hanya 3 bulan atau 4 bulan bisa dipanen gitu kan.
Di dalamnya. Kalau bisa ada pola sharing bagi hasil, tapi ingat, dilarang menanam tanaman yang punya tajuk tinggi gitu ya, besar.
Perlu kerjasama yang baik antara pihak operator dengan Pemkot melalui Dinas Pertanaman.
Agar ada pembinaan untuk warga.
Tujuannya agar tanaman yang mereka tanam bisa bermanfaat untuk ekonomi mereka.
Syarah Mediana, Probokus Hartoyo, Jakarta.